Dia minta ngobrol, Bah. Mestinya Neng jangan mau. Tadinya Sopi udah gak mau.
Kita kan jadi malu, Neng, sama orang Ciaur. Iya, Bah, Sopi juga malu.
Ajar, kampung kita mau dijadiin tempat berbuat dosa. Betul.
Maaf Bu Guru, nggak ketemu.
Masa gak ketemu?
Iya, Bu Guru, saya teh sudah keliling kampung.
Tapi belum ketemu juga.
Kemet gimana sih?
Mau ukur baju malah ngilang.
Tukang riasnya tuh udah datang dari tadi.
Saya teh juga nggak tahu, Bu Guru.
Ya udah, coba kamu cari lagi sana.
Baik, Bu Guru. Assalamualaikum.
Maaf, Pak. Bapak abahnya Sophia?
Kemet lagi mojok sama Sopi.
Mereka masih di sana, Bos.
Mata Aa ngeliat cewek itu.
Aa pergi deh.
Pak, Pak, ada apa ini?
Ada apa, ada apa? Ngapain kalian berdua di sini?
Ngobrol di tempat sepi.
Kamu temennya cantik pisan, Ros.
Kalau udah di make up pasti makin cantik.
Ayo dibuka bajunya, Neng, biar langsung dikerjain.
Eros teh pengen lihat dulu.

Terima kasih, Kang.
Sama-sama, Kang.
Cukur rambut berdua.
Nanti aja, Ding.
Sehari sebelum Kemet nikah.
Apa bedanya sekarang sama nanti?
Kamu itu jelek, rambut panjang.
Nggak kayak rambut kamu.
Nanti aja deh.
terus sampai sini
Ayo, ya. Saya tidak ngapa-ngapain.
anak saya mau dibawa kemana
Anak Abah itu mojok berduaan sama dia.
Kemet.
Jangan main hakim sendiri, Bah.
Biar saya nggak sendirian.
Saya sih udah mau kasih tahu kamu.
Kenapa saya tidak dilepas?
Makanya biar orang tua kamu yang jemput kemari.
Saya kasih tahu orang tua kamu.
Pintar juga si Piping bawa abahnya Sophia.

Apa dia nemuin si Sopi?
Kemet pasti tahu itu bakal jadi masalah.
Kamu yang jahat.
Merampas tunangan Bos Ajat.
Oh, jadi kamu yang mojok sama tunangan orang?
Neng tambah mau.
Diajak ngobrol si Kemet.
Mestinya Neng jangan mau.
Tadinya Sopi udah gak mau.
Kita kan jadi malu.
Ketemu di mana, Bah?
Ada apa, Bah?
Ditangkap warga Ciaur.
Lagi berduaan sama si Kemet.
Di tempat sepi.
Sopi masih mencintai Kemet.
Ada apa, Bah? Ditangkap warga.
Si Aur.